Menteri Sosial Idrus Marham mendatangi posko pencarian tenggelamnya KM Sinar Bangun 5 di Pelabuhan Tigaras, Simalungun, Sumatera Utara.
Idrus memberikan santunan kepada korban dan keluarga korban KM Sinar Bangun sekaligus memberikan bantuan logistik untuk posko pencarian.
Menteri Sosial memberikan santunan kepada ahli waris, santunan kepada korban selamat, sembako, bantuan mobil operasional, dan transportasi untuk menunjang aktivitas posko pencarian KM Sinar Bangun 5.
Total bantuan yang diberikan Kementerian Sosial untuk musibah tenggelamnya KM Sinar Bangun mencapai lebih dari 600 juta rupiah.
Mensos juga menyempatkan untuk berdialog dengan keluarga korban dan korban yang selamat.
Hari ini saya berada di sini atas arahan Presiden Jokowi dan kehadiran saya ini satu.
Ingin menjelaskan kepada keluarga, ya, masyarakat yang ikut di dalam kapal itu.
Bahwa pemerintah akan berusaha secara maksimal dan sebagai bukti ikhtiar maksimal itu adalah setiap saat kita akan melakukan langkah-langkah dan adanya ya penambahan alat-alat yang diperlukan.
Panglima, Kapolri, Basarnas sudah.
Dan melalui sambungan telepon kami sudah terhubung langsung dengan Menteri Sosial Idrus Marham.
Selamat malam Pak Idrus.
Selamat malam Pak Idrus.
Selamat malam Pak Renhat.
Baik, Pak Idrus.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Idrus.
Kami ingin bertanya Pak kepada Anda langsung tadi dari Kementerian Sosial memberikan bantuan ya Pak ataupun santunan.
Bisa dijelaskan lagi Pak Idrus lebih mendetail, ini santunannya berupa apa saja dan untuk siapa saja sebenarnya yang diberikan dari Kementerian Sosial?
Jadi sebenarnya begini, Pak Rehat.
Tadi itu.
Saya datang, saya langsung ketemu keluarga korban, Pak.
Ya, saya langsung ketemu dan saya menyampaikan kepada mereka yang kurang lebih hampir 100 orang di situ tadi di dalam tenda-tenda itu, saya katakan silakan semua sampaikan unek-uneknya, kalau mau marah-marah kepada saya jangan marah di luar.
Dan setelah ada dialog, ada tiga yang menyampaikan unek-uneknya.
Yang intinya adalah.
Mohon pemerintah betul-betul dapat berusaha semaksimal mungkin agar supaya kapal itu ditemukan.
Yang kedua harapannya adalah, ya harapannya peristiwa seperti ini cukup ini saja.
Jangan lagi terulang seperti ini.
Yang ketiga, minta menindak kepada pengusaha-pengusaha kapal yang tidak taat azas, yang tidak mengikuti aturan yang ada.
Itu unek-unek yang disampaikan.
Nah, setelah itu saya sampaikan pesan Presiden Jokowi kepada saya.
Yang ditulis banyak itu ada tiga, tapi sebenarnya ada lima, Pak Reinhard, yang disampaikan.
Yang pertama itu ya pemerintah berusaha secara maksimal, insya Allah akan menemukan kapal itu.
Dengan usaha Panglima TNI, Kapolri, Menteri Perhubungan, Kepala Basarnas sudah berusaha sedemikian rupa dan sudah.
Menambah alat yang jangkauannya bisa 2000 meter ke bawah.
Nah, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, juga tadi saya sudah jelaskan bahwa keluarga korban itu banyak sekali di situ.
Iya, silakan Pak, kami dengarkan.
Itu kata presiden.
Ya, kata Presiden, itu pun harus diurusi.
Mereka sudah susah.
Mereka sudah menderita.
Keluarganya belum jelas.
Maka itu harus diurusi.
Itulah sebabnya maka ya dapur umum kita sudah dirikan bersama-sama dengan Pemda, Basarnas, TNI dan Polri.
Dan Kementerian Sosial pada hari ini menyerahkan satu mobil lagi.
Mobil untuk kepentingan dapur umum supaya dimaksudkan itu bisa mobile.
Untuk logistik ya Pak ya?
Ya, untuk logistik.
Itu yang.
Oke, jadi ada bantuan logistik juga yang diberikan.
Ada bantuan logistik.
Yang kita berikan.
Kemudian yang ketiga, ini saya kira biar jelas, Pak.
Biar masyarakat tahu.
Presiden juga meminta kepada Kementerian Sosial, kepada saya.
Untuk membantu meringankan beban keluarga dan para korban.
Ya, baik yang selama
Itu juga kita berikan bantuan.
Karena kita menyadari betul bahwa mereka itu secara psikologis.
Dia betul-betul mungkin shock dan masih dalam trauma.
Dalam bentuk santunan atau
Setiap orang itu kita berikan 2,5 juta per orang.
Ini untuk yang selamat ya?
Sementara yang korban itu kita proyeksikan akan kita berikan bantuan 15 juta per keluarga.
Di luar dari santunan yang diberikan.
Tapi kalau kita melihat kan sampai saat ini Pak masih simpang siur ya mengenai data manifestnya dan lain sebagainya.
Nah ini agar lebih valid bagaimana ini Pak?
Agar kemudian nanti dananya betul betul diterima kepada mereka yang berhak karena sesuai dengan data-data.
Jadi begini, Pak.
Itu saya katakan tadi itu berdasarkan data yang dari Basarnas, kemudian dari Bupati tadi itu.
Jumlah keseluruhan ada 200.
Lima, kemudian ada ganda hanya yang fitnya itu ada 204.
Dari 204 ini, untuk sementara itu 3 yang sudah dinyatakan meninggal.
Dan ada 18 yang selamat.
18 orang ini itu langsung kita berikan bantuan.
Masing-masing 2,5 juta.
Ya, tadi itu kita sudah berikan, itu ada 4, ada 12.
Ya, masih ada 6 itu masih perlu verifikasi. Kita minta.
Ya, data-data identitasnya.
Sementara yang meninggal tadi kita sudah berikan kepada keluarganya yang 3 orang itu.
Nah, yang lain kita menunggu.
Bagaimana yang lain ini yang masih kurang lebih 180 orang.
Nah, 180 orang ini Pak Redka.
Karena memang ini tidak ada manifest.
Saya katakan tadi, arahannya Presiden Jokowi karena ini memang, ini tidak usah kita diskusi manifest-manifest.
Karena ini pasti tidak ada manifestnya.
Oleh karena itu kita hanya minta kepada Bupati agar supaya secara konsisten mengidentifikasi keluarga itu.
Dan nanti.
Ya, dan rekomendasi bupati lah yang menjadi dasar.
Kami nanti dari Kementerian Sosial.
Memberikan bantuan kepada mereka.
Setiap keluarga kita berikan bantuan 15 juta.
Jadi dari Bupati dan juga Basarnas ya Pak ya datanya ya.
Dari bupati, Pak.
Oke, dari bupati.
Rakyat itu bupati.
Tentu nanti Bupati Simalungun.
Ya, kerjasama dengan Basarnas, TNI, Polri, dan tentu ada Kementerian Perhubungan.
Di sana semua kami ketemu tadi, Pak.
Karena yang ada di kapal itu bukan tidak semuanya dari masyarakat Simalungun.
Ada dari luar.
Nah, dari luar ini Pak juga nanti kita tadi saya sudah bicara dengan Pak Saragi, ya Bupati Simalungun.
Supaya ini segera melakukan komunikasi dengan bupati-bupati yang ada.
Ya cukup, tetapi rekomendasinya nanti kita beri bantuan cukup dari Simalungun.
Ya, itu Pak.
Yang kita inginkan seperti itu.
Oke baik Pak.
Kita sudah jelas artinya untuk menerima informasi mengenai santunan yang diberikan oleh Kementerian Sosial.
Mudah-mudahan nanti bermanfaat bantuan yang diberikan kepada korban.
Satu lagi.
Oke, silakan Pak, singkat saja Pak Idrus.
Pengusaha-pengusaha, karena ini sudah berulang kali Pak peristiwa ini.
ya tadi juga yang karena saya itu mengkomaritim itu orang sumatera utara saya telepon tadi gimana ini

Saya itu Menko Maritim itu orang Sumatera Utara, saya telepon tadi, gimana ini? Ya, dan saya kira.

Bahwa pengusaha-pengusaha kapal yang tidak mau tertib, yang tidak mau ikut aturan, itu akan lebih bagus dicabut saja izinnya itu.
Itu akan merugikan. Itu tadi permintaan.
Ada salah seorang masyarakat tadi yang namanya Masinta.
Ini aspirasi dari masyarakat di sana ya Pak ya.
Sampaikan kepada Presiden.
Langsung saya jawab, memang Presiden meminta harus tegas.
Yang tidak mau disiplin.

Baik, jadi ini aspirasi yang tadi Anda tampung juga.
kemudian anda sampaikan lagi kemudian anda sampaikan lagi
kemudian anda sampaikan lagi
sampaikan langsung ke menko maritim
Terima kasih banyak Pak Idrus Marham.
Menteri Sosial sudah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.
Kita mudah-mudahan pencarian dapat membuahkan hasil tentu dan semoga bantuan yang diberikan dapat bermanfaat bagi mereka yang membutuhkan atau berhak untuk mendapatkan.